Sidang penanganan pelanggaran administratif pemilu memvonis iklan Videotron pasangan Jokowi Maruf Amin melanggar aturan.
Majelis hakim meminta tayangan Videotron dihentikan.
Ketua Majelis Hakim Puadi menyatakan pemasangan alat peraga berupa videotron di beberapa kawasan jalan protokol.
Seperti MH Thamrin, Menteng, dan Gunung Sahari Raya merupakan pelanggaran administrasi pemilu.
Selain memerintahkan penghentian penayangan, majelis hakim mengingatkan pemilik Videotron.
Agar tidak menayangkan kembali materi kampanye di lokasi terlarang.
Meski demikian, majelis hakim menolak permohonan pelapor yang menginginkan adanya permintaan maaf dan teguran.
Kepada pasangan calon Jokowi Maruf Amin.
Salah satu alasannya, persidangan tidak bisa membuktikan siapa yang memasang.
Atau yang bertanggung jawab atas iklan tersebut.
Di dalam pasal 34 Undang-Undang Nomor 23, maaf, Peraturan.
KPU nomor 23 tahun 2018 disebutkan dalam ayat 7-nya.
Pasangan calon atau peserta pemilu yang bertanggung jawab.
Pasangan calon atau peserta pemilu yang bertanggung jawab ini siapa?
Apakah kemudian yang memasang? Tidak.
Tetap kembali kepada pasangan calon atau peserta pemilu atau kontestan.
Dalam hal ini adalah nomor urut 01, itulah yang bertanggung jawab.
Saya melihat bahwa putusan ini.
Sangat ragu untuk menyatakan demikian.